Kegiatan yang mengakibatkan kerumunan tidak hanya kali ini terjadi.
Di berbagai daerah kerumunan yang melanggar protokol kesehatan dibubarkan hingga penyelenggara ditetapkan menjadi tersangka.
Namun kejadian yang dilakukan oleh kelompok organisasi keagamaan di Jakarta tidak ada perlakuan pembubaran.
Bahkan diberikan puluhan ribu masker walaupun dikenakan sanksi sebesar 50 juta rupiah.
Lalu apakah penegakan protokol kesehatan diberikan kepada masyarakat sipil saja atau ada unsur lain?
Kita akan membahasnya.
Sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Ada Ibu Ninik Rahayu, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Bu Ninik, selamat sore.
Selamat sore, Mas. Ya.
Sabtu lalu ada gelaran akad nikah dan Maulid Nabi yang mendatangkan banyak orang di kawasan Petamburan, Jakarta Pusat.
Apa pendapat Anda?
Sebetulnya kan ada tiga ya, tiga aktivitas ya.
Di bandara tanggal 10.
Lalu di Tebet dan Megamendung tanggal
13 dan ada pernikahan kemarin tanggal 14 ya.
Nah, kalau kita perhatikan ini ada dua bentuk pelanggaran menurut saya.
Yang dilakukan secara perorangan dan juga pelanggaran yang dilakukan oleh penyelenggara.
Dan dua-duanya ini bentuk pelanggaran yang sebetulnya seharusnya bisa dicegah.
Bisa dimitigasi begitu.
Jadi jelas di dalam Pergub DKI nomor 79 tahun 2020 tentang penerapan disiplin dan penegakan hukum protokol kesehatan.
Di pasal 4 itu jelas betul harusnya ada ketentuan penerapan disiplin protokol kesehatan oleh perorangan.
Bahwa setiap orang yang berada di wilayah.
Provinsi DKI Jakarta, dia harus menggunakan masker.
Dia harus mencuci tangan.
Dia harus melakukan pembatasan interaksi.
Nah, menerapkan juga pencegahan COVID begitu.
Termasuk membatasi angkutan di dalam mobil.
Ada pergub yang.
Kita perhatikan.
Dilanggar ya, itu yang perorangan.
Lalu yang penyelenggara itu melanggar ketentuan pasal 10.
Ya, pergub ini.
Karena penyelenggara juga harus membatasi orang yang hadir.
Lalu juga harus tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dan memberitahukan kepada setiap pengguna untuk dilakukan pembatasan interaksi orang secara fisik ya.
Lalu kesiapan disinfektan dan lain sebagainya.
Lalu pelanggaran pada pasal 15 Pergub ini.
Ya, terhadap pengelola yang menerapkan penggunaan masker dan lain sebagainya.
Jadi intinya ada pelanggaran yang dilakukan secara perorangan.
Yang kedua adalah pelanggaran sebagai penyelenggara.
Nah, dua-duanya ini tentu sebetulnya bisa dilakukan upaya pencegahan.
Ya, Bu Ninik, atas pelanggaran tersebut Pemprov DKI Jakarta memberikan denda 50 juta rupiah.
Namun kejadian kerumunan tetap.
Tidak bisa dicegah, tidak bisa tidak dibubarkan.
Anda melihat ketegasan aparatur negara, begitu kepolisian di ibu kota.
Dan juga baru saja ada informasi dua Kapolda dicopot, dimutasi.
Ya, saya di beberapa media 2 hari ini.
Saya juga menyampaikan bahwa ini kan bukan soal orang bisa membayar begitu ya.
Ini ada implikasi yang luar biasa loh.
Terhadap undang-undang karantina wilayah begitu ya.
Pergub ini kan tidak berdiri sendiri.
Bayangkan kalau setiap orang punya uang lalu membayar saja denda.
Lalu pelanggaran terus menerus dilakukan.
Tujuan pemberian sanksi itu tidak sekedar dengan denda.
Tapi bagaimana kemudian law enforcement itu adalah.
Bentuk pelanggaran atau kejahatan itu tidak diulang gitu.
Bayangkan kalau di situ diulang satu kali, dibayar dua kali, dibayar tiga kali, dibayar.
Konteksnya ini tidak sedang mengumpulkan uang. Ada.
Harus ada upaya tidak terjadi keberulangan. Nah,
Kalau kita perhatikan dalam konteks protokol kesehatan.
Ini kan kita mengkhawatirkan bahaya lebih besar.
Yang kedua adalah kita tahu proses sosialisasi saja.
Mengedukasi masyarakat saja bukan hal yang mudah terkait COVID ini.
Berapa biaya yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Bahkan dengan berbagai protokol kesehatan.
Sementara pihak penyelenggara acara ini adalah public figure.
Dan pemerintah harus melakukan.
Apakah ini karena rendahnya law enforcement ini karena ketidakberdayaan pemerintah?
Atau ada semacam special treatment yang diberikan kepada pihak-pihak tertentu, Bu Ninik?
Saya kira harus bekerja sama ya. Tidak.
Tidak bisa beban ini hanya dibebankan kepada pemerintah dan aparat penegak hukum.
Karena tegaknya sebuah aturan, efektifnya sebuah aturan.
Itu juga membutuhkan peran serta masyarakat.
Masyarakat punya kewajiban untuk melakukan patuh ya terhadap aturan ini.
Nah, oleh karena itu, sebagus aturan apa pun yang dibuat oleh pemerintah.
Standar operasional prosedur terkait dengan upaya pencegahan, mitigasi,
Kalau tidak diikuti dengan law enforcement yang baik.
Dan tanggung jawab masyarakat untuk ikut serta mensukseskan.
Kan tentu tidak bisa hanya aparat kepolisian saja, TNI saja.
Seluruh elemen masyarakat ya.
Kalau masyarakatnya tetap bandel gitu ya.
Karena harus ditahu bahwa berlaku fiksi hukum.
Begitu aturan ini dikeluarkan, masyarakat harus patuh.
Begitu. Ya, Bu Ninik, Maka harus ada kerja.
Kalau kita melihat denda yang diberikan kepada ormas tersebut.
Dan kita membandingkan dari daerah-daerah lain juga yang melanggar protokol kesehatan.
Begitu berdasarkan catatan tim kami.
Ada Wakil Ketua DPRD yang ditetapkan tersangka karena menggelar acara dangdutan.
Kemudian pemilik kolam renang di Deli Serdang ditetapkan tersangka karena penuh kerumunan orang di sana.
Harusnya apakah standar yang sama diterapkan?
Ya, gini, saya beberapa waktu yang lalu sempat mempertanyakan dasar denda ini.
Karena sanksi dalam bentuk denda itu tidak boleh dalam bentuk pergub.
Harus undang-undang karena ada uang yang masuk ya.
Nah, saya dengar ada itikat baik dari Pak Gubernur untuk segera memperdakan ini.
Yang kedua, kita harus patuh pada aturan yang sebelumnya.
Perda ini kan harus harmonis dengan peraturan yang lain ya.
Di Undang-Undang Karantina Wilayah itu sudah sangat jelas.
Lalu Perpres dan PP tentang Satgas COVID ya.
Termasuk sanksi sanksi yang seharusnya dijatuhkan kepada orang yang melakukan pelanggaran terhadap perlintasan wilayah dalam bentuk pidana.
Nah, oleh karena itu jangan sampai.
Peraturan yang dibuat oleh Pak Gubernur ini mereduksi.
Ya, atau mengurangi ya bentuk sanksi hukum yang seharusnya ditegakkan dalam konteks penegakan penyebaran COVID ini.
Karena setahu saya bentuk sanksinya adalah dilakukan edukasi.
Ya kan gitu di awal ya, teguran lesan, kemudian di apa?
Diedukasi secara baik.
Terlebih dahulu. Tetapi kalau itu
Kemudian diulang, kemudian ada penjatuhan.
Bu Ninik mungkin.
Ya, mungkin terakhir, apa pengaruhnya?
Nanti adanya penindakan.
Yang kurang tegas dari aparat.
Terhadap dengan pelanggar protokol.
Kesehatan yang menyebabkan kerumunan, apa pengaruhnya?
Nanti untuk citra.
Pembuat kebijakan publik di.
Luas? Ya, saya kira bukan hanya.
Soal citra ya, pemerintah sekarang tidak.
Sedang membangun citra ya. Tapi
Pemerintah sekarang sedang sungguh-sungguh.
Bentuk pencegahan penyebaran COVID.
Karena ini terkait dengan kesehatan masyarakat.
Dan pembangunan kesehatan.
Dan ekonomi pemerintah Indonesia.
Nah, itu harus didukung oleh semua.
Pihak. Ini tidak sekedar pencitraan.
Tentang kesehatan masyarakat.
Yang kedua, saya kira semua harus.
Bertindak sama. Pemerintah daerah.
Harus patuh pada pemerintah pusat.
Dan begitu juga.
Berbagai sampai elemen yang
Paling bawah. Harus satu visi nih.
Dalam rangka upaya mencegah.
Memitigasi dan menanggulangi COVID begitu.
Nah, kalau ini dibiarkan.
Begitu, saya khawatir.
Awal yang sudah.
Kita bersungguh-sungguh loh dengan biaya.
Yang tidak sedikit.
Pejuang kesehatan kita ya.
Dokter yang meninggal.
Para medis yang meninggal.
Itu para pejuang yang luar biasa.
Kita khawatir kemudian.
Bentuk pembelajaran yang berbeda.
Kepada masyarakat termasuk di wilayah lain.
Yang kemudian nanti berpotensi.
Melakukan pelanggaran. Jadi.
Sekali lagi sikap pemerintah.
Dalam hal ini harus satu visi pemerintah pusat maupun pemerintah daerah. Terima kasih. Satu visi.
Pemerintah juga masyarakat termasuk juga.
Kita harapkan tidak ada tebang pilih begitu ya.
Terhadap hukuman diberikan kepada pelanggar.
Terima kasih Ibu Ninik Rahayu.
Anggota Ombudsman Republik Indonesia sudah bergabung bersama.